Ketika ada nama yang sama partainya Demokrat begitu ya Bu ya. Kemudian sosok Hillary Clinton dinilai sama begitu dengan seorang Ani Yudhoyono.
Di mana suaminya juga pernah menjadi presiden dua periode ya, Bill Clinton sama dengan Pak SBY.
Ini memang sengaja didesain biar waktunya berbarengan begitu ya?
Ini kan Partai Demokrat paling jago kalau soal begini.
Jadi sebetulnya seperti saya katakan, saya sendiri kan tidak tahu siapa yang kemudian menyebar ya, memunculkan ini.
Tapi karena ini belum menjadi sikap resmi karena masih terlalu lama.
Tetapi kemudian kita juga bahagia gitu ya, bersyukur gitu.
Kalau apalagi saya sebagai kader beliau ya, karena ternyata tanggapannya positif sekali.
Jadi ini sesuai dengan.
Banyak sekali yang menanggapi dan apa namanya seperti tadi dikatakan.
Apalagi ketika saya bicara.
Tadi kan ditanya, kenapa saya bicara bahwa Ibu Ani lebih hebat daripada Hillary?
Apakah karena persamaan?
Saya katakan sebagai.
Saya pernah mendampingin beliau ya, bahwa beliau ini memang tadi saya katakan punya program-program.
Orangnya sangat kreatif ya.
Kemudian mumpuni, mumpuni itu bahasa Jawanya punya kemampuan.
Potensinya memang bagus ya.
Kemudian menjadi wakil ketua umum kita ya.
Jadi kader Demokrat itu sangat dekat juga dengan Ibu Ani.
Tapi seorang Hillary Clinton sudah pernah menjadi Menlu di era Presiden Obama.
Jadi ada posisi di pemerintahan begitu.
Kalau Bu Ani kan belum sama sekali.
Ya, saya kan tadi sebutkan bahwa orang kan tidak harus mempunyai pengalaman di pemerintahan.
Tetapi kapasitas seseorang kan tidak perlu di pemerintahan, di mana saja bisa gitu ya.
Selama yang penting punya kemampuan tadi.
Jangan kemudian orang.
Ukuran kemampuannya apa sih?
Kalau misalnya kita tidak.
Melihat dari jabatan di pemerintahan.
Karena tolak ukur yang paling real adalah hasil kinerja misalnya.
Kita lihat contohnya misalnya kalau Hillary Clinton dia ada di Menteri.
Sebagai Menteri Luar Negeri sebelumnya begitu bersama dengan Presiden Obama.
Ukurannya berhasil atau tidak, makanya bisa dinilai dia punya kemampuan atau tidak.
Tapi kalau Bu Ani ini bagaimana cara mengukurnya?
Ibu Ani ini seperti tadi saya katakan.
Ibu Ani punya program Indonesia Pintar.
Indonesia Pintar ini apa saja?
Ini bisa diukur ya.
Ada rumah pintar.
Ini mencerdaskan masyarakat di daerah.
Sampai di pelosok.
Di daerah saya misalnya Malang. Ya.
Itu di Balai Kambang itu Malang Selatan.
Di ujung itu tempatnya.
Itu ada Rumah Pintar Ibu Ani.
Yang ke pelosok-pelosok.
Keberhasilannya bisa dilihat.
Sampai ada kapal pintar.
Sekarang kan kapal pintar.
Nah, ini kan juga tolok ukur.
bisa menjadi telur ikur ya
Tadi gitu ya, konkretnya di mana?
Kemudian mengenai Indonesia Sehat.
Indonesia Sehat itu luar biasa juga.
Membuat tidak hanya masyarakat Indonesia sehat.
Tetapi masyarakat-masyarakat pedesaan juga.
Kemudian yang ketiga Indonesia Hijau.
Jadi penanaman sejuta pohon.
Dan lain sebagainya.
Itu dibiasakan sejak Ibu Ani menjadi First Lady.
Jadi Ibu Ani sebagai first lady itu.
Ibu negara tidak hanya diam.